Laga pembuka sepak bola Indonesia di ajang Asian Games 2018 dibuka dengan kemenangan besar di Stadion Patriot Candrabhaga, Bekasi, Jawa Barat.
Timnas U23 asuhan Luis Mia mengalahkan Taiwan atau China Taipei dengan skor meyakinkan 4.
Stefano Lilipaly menjadi man of the match dengan mencetak 2 gol dan 1 assist 4-0 melawan Taiwan.
timnas u dua puluh tiga suhan luismia mengalahkan taiwan atau china taipei dengan skor meyakinkan empat melawan taiwan
Di menit ke-66 setelah Stefano Lilipaly memanfaatkan umpan dari tendangan bola mati yang dieksekusi oleh Febri Haryadi.
Hanya membutuhkan 4 menit saja untuk menambah gol menjadi 2-0 setelah asis Stefano Lilipaly dimanfaatkan dengan baik oleh Alberto Goncalves di dalam kotak penalti dari China Taipei.
Dan gol kembali bertambah pada menit ke-76. Lagi-lagi Stefano Lilipaly, bintang dari Bali United.
Pemain naturalisasi ini memanfaatkan umpan dari Rezaldi.
Hehanusa dengan sangat cantik dengan melakukan gol salto dan membuat skor menjadi 3.
Dan Indonesia benar-benar mengunci kemenangan setelah pada menit 90 pemain pengganti Muhammad Hargianto berhasil mencetak gol dari luar kotak penalti.
Indonesia akan kembali bermain pada tanggal 15 Agustus 2018 melawan Palestina di tempat yang sama.
Mahardika Utama, Bekasi.